Tak terasa pertemuan G20 akan segera berakhir.
Banyak yang menunggu hasil dari pertemuan negara-negara yang mewakili 60% populasi dunia ini.
Digitalisasi merupakan aspek penting dalam mendorong pertumbuhan ekonomi suatu negara.
Tak terkecuali di kawasan Asia Tenggara.
Sebagai Ketua G20 2022, Indonesia banyak menginisiasi kesepahaman dengan berbagai negara.
Khususnya 5 negara ASEAN yang bersepakat memajukan sistem pembayaran di kawasan.
Sebagai salah satu agenda prioritas G20 di jalur keuangan.
Tak heran, KTT G20 Indonesia mampu melahirkan sejarah di jalur keuangan.
Dengan sebuah kesepakatan konektivitas sistem pembayaran lintas negara atau MOU Regional Payment Connectivity.
Terus mendukung sistem pembayaran yang murah, cepat, dan inklusif.
Hal ini merupakan upaya dalam rangka mendukung pertumbuhan ekonomi domestik dan juga regional.
Lantas, seperti apa sih harapan dari setiap negara dengan adanya penandatanganan?
Dan akan seperti apa ya realisasi kerjasama antar negara ke depannya?
Rupiah now will create legacy.
What we are about to witness today is not only about signing of memorandum of understanding.
Digital. This is the dream. Once again, I would like to thank Governor Perry for his strong leadership that made this event possible.
And also, I would like to congratulate him and all the governors of the five central banks of the ASEAN.
Countries who got together and agreed to work together towards making the dream of
Of interconnected fast payment system. Intra.
Regional trade among ASEAN is growing, and this will
Facilitate greater economic integration. If we do this, we will be the first region in the world to achieve such regional.
Real-time payments connectivity. It will be a reality over the next few years, and it will benefit the
People of ASEAN tremendously, small and medium enterprises, migrant workers, tourists, and bring ASEAN closer together as one digital economy. So this is
Very key milestone for all of us in terms of having a journey from cash into digital transformation.
Semoga langkah konkret yang telah disepakati dapat memberikan kemudahan akses layanan.